Kita ke informasi berikutnya, ini ada seorang guru mengaji di Pasuruan, Jawa Timur yang dilempar bom ikan alias bondet saat sedang menggarap sawahnya pada Selasa siang.
Korban mengalami luka robek di bagian kaki dan pahanya.
Belum diketahui pasti motif dari pelemparan bondet tersebut.
Polisi masih menyelidiki kasus ini. Beginilah video amatir saat Misnali, warga desa Cengkarong, Kecamatan Pasirpan, Pasuruan, Jawa Timur, dibopong warga menuju ambulan usai dilempar bom ikan alias bondet oleh orang tak dikenal. Warga tak menyangka korban yang dikenal baik oleh warga sekitar dilempar bom ikan saat berada di sawahnya. Saat Misnali yang mengalami luka di bagian kaki dan paha dirawat di Rumah Sakit R. Sudarsono. Belum diketahui pasti.
Polisi masih menyelidiki dan memeriksa saksi-saksi kunci di lapangan.
Kini polisi masih mengejar tersangka yang diduga hanya satu orang saja. Irsya Prasongko, Pasuruan, Jawa Timur.